Saya sudah tahu maksud kedatanganmu, Sunan Sendang Duwur.
Sunan Kalijaga sudah menyampaikan maksud tujuan kamu datang ke sini.
Maksud kedatangan saya ke sini.
Saya ingin meminta satu buah masjid.
Jadi kamu minta anak kamu yang perawan tua ini ingin cepat-cepat jodoh.
Saya ini sudah malu lihat anak saya ini.
Teman-teman Sutiwi sudah pada punya anak banyak.
Sedangkan Sutiwi yang melirik aja.
Belum ada, Raden.
Tidak ada yang perlu kalian takutkan.
Sebesar apa pun masalah kalian.
Mbah Cokro pasti bisa membantu.
Asalkan kamu mau menuruti semua perintahku.
Dan kamu harus ngalap berkah di makam eyang leluhurku.
Kamu harus semedi di makam Mbah Cokro siang dan malam.
Dan jangan lupa.
Kamu harus berikan sesaji untuk Mbah Cokro.
Mandikan anakmu saat bulan purnama.
Air dari 7 sumur di desa ini.
Tapi kamu harus mengambilnya diam-diam.
Tidak boleh ada satupun yang tahu.
Anakku akan mendapatkan jodoh.
Jangan lakukan itu, Mbok.
Tidak benar.
Mbok tuh dengar sendiri, Nduk.
Mpok yakin kalau suara
mbah itu dengar sendiri mbah

Mbok itu disuruh nyari.
Air dari 7 sumur yang berbeda.
Itu semua akan gue lakukan demi kamu, Dok.
Aku dapat juga air dari 7 sumur di desa ini.
Maling! Mau maling ya? Bukan, bukan, bukan, bukan saya.
Malam-malam keluar? Saya.
Sumurnya Kang Cipto. Kamu maling ya?
Enggak, kalau tidak percaya.
Apa yang dikatakan Yutari ini benar.
Malam Jumat besok.
Bawa anakmu ke kuburan.
Kita mandikan dia di sana.
Gara-gara nyari air dari tujuh sumur.
Tidak ada untungnya toh.
Yang ada Ambo malah sakit.
Sama ketiban malu.
Gara-gara Ambo dikira maling.
Tapi Mbok nyari air dari tujuh sumur itu demi kamu, Nduk.
Supaya kamu cepat dapat jodoh.
Mbok mempercayai hal yang
Tidak benar, Mbok.
Tiwi sabar nunggu jodoh Tiwi.
Pokoknya Ambo percaya.
Sama Raden Jinggo dan Mbah Cokro.
Air yang dari tujuh sumur itu.
Yutari sudah melaksanakan semua perintah.
Mbah Cokro dengan baik.
Sebentar lagi setelah kamu aku siram dengan air ini.
Kamu akan segera mendapatkan jodoh.
Jangan biarkan kemusyrikan itu tumbuh.
Kamu bohongi aku, Tari.
Awas, aku bunuh kamu.
Kita belajar ngaji dan sholat sama Sunan.
Hati kita jadi tenang, Yu.
Mendingan kita belajar ngaji sama Sunan.
Sendang Duwur aja ya, Mbok ya.
Kita lupakan sajalah ajarannya.
Nanti kita minta Sunan Sendang Duwur.
Untuk mengobati muka Simbo.
Biar Simbok cepet sembuh. Ya, Mbok ya.
Adalah petunjuk dari Allah.
Gusti Allah itu mengingatkan.
Bahwa selama ini Yayi itu.
Perbuatan yang salah.
Tapi Yayi tidak diserang.
Sama binatang itu kan?
Pada surah An-Nisa.
Wa man yusyrik billahi.
Itu tidak mengampuni dosa.
Dan dia akan mengampuni.
Bagi yang dikehendakinya.
Dan barang siapa
Yang mempersekutukan Allah.
Maka sesungguhnya mereka itu.
Telah melakukan dosa.
Yang sangat besar.
saya ingin menyampaikan
Sunan. Saya minta.
Terus tembang Sunan.
Gusti Allah, Sunan.
Tolong sembuhkan Simbok.
Insya Allah ya.
Aku
alhamdulillah si bu sembuh
Wah.
Alhamdulillah, Simbah sembuh. Alhamdulillah. Terima kasih, Sunan. Terima kasih.
Gusti Allah itu Maha Menyembuhkan.
Yaying tidak usah khawatir tentang urusan jodoh.
Gusti Allah itu memberikan petunjuk tentang urusan jodoh.
Dan Nyai, percayalah pada Gusti Allah.
Dan yakinlah pada Gusti Allah.
Ini memalukan, memalukan.
Gara-gara Yutari, sekarang wajahku seperti ini.
Ayo, antarkan aku ke rumah Jutari.
Aku akan bikin perhitungan.
Perhitungan sama dia.
Setahu saya, Yutari sedang pergi ke desa Sendang Duo, Raden.
Yutari pergi ke Sunan itu.
Kang Jarwo sama istrinya yang mengajak dia, Raden.
Hatiku sekarang tentrem setelah mengaji sama Sunan.
Iya, Mbok. Muka Simbok juga jadi sembuh.
Dan Sunan juga nggak mau dibayar.
Kami dari Desa Sendang Duhur, Raden.
Dari desa Sendang Dur.
Jadi sekarang kamu sudah ngaji sama Sunan itu?
Yutari, bukankah kamu sudah berjanji untuk mengalap berkah di kuburan Mbah Joko?
Raden, kami berhak memilih keyakinan sendiri.
Kenapa Raden memaksa kami?
Aku berhak atas kalian semua.
Dan kamu Jarwo.
Kamu sudah mengajak seisi desa ini untuk durhaka pada leluhurku, Mbah Cokro.
Kalian tidak ada yang boleh mengaji dengan Sunan.
Sekarang juga kalian harus minta maaf pada leluhurku.
Tidak mau, Raden.
Saya tidak mau.
Lepas.
Lakukan semua perintahku.
Sekarang kamu dan teman-temanmu sujud.
Minta maaf sama Mbah Joko.
Saya tidak mau.
kisah nada tidak bisa berjalan dalam perjalanan
Memaksakan kehendak Kisanak kepada mereka.
Sunan Sendang Tua.
Mau apa kemari?
Saya datang ke sini karena saya harus meluruskan apa yang telah diperbuat sama kalian.
Orang yang sudah wafat itu terputus amalannya.
Kecuali tiga hal, Kisanak.
Amal jariah, doa anak soleh, dan ilmu yang bermanfaat.
Sunan, walaupun Mbah Cokro sudah meninggal,
Tapi dia bisa memberikan ilmu yang nyata.
Apa pun yang kamu minta, dia bisa berikan.
Orang yang sudah wafat itu terputus amalannya bersamaan dengan kematiannya.
Dan itu tertulis pada firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Fatir.
Dan orang yang kamu seru itu.
Selain Allah tidak mempunyai apa-apa.
Aku tidak butuh ayat-ayat yang kamu banggakan itu.

Bertobatlah kepada.
Aku tidak mau bertobat. Aku tidak punya
Kepada orang yang sudah wafat.
Perbuatan syirik akbar.
Kalau memang Gusti Allah kamu lebih hebat.
Baik, Raden Jinggo.
Saya akan memohon kepada Gusti Allah.
Dan semoga Gusti Allah menunjukkan kekuatannya.
Dan keagungannya kepada.

Bertaubatlah kepada Gusti Allah.
Karena Gusti Allah sudah memberikan azab.
Kepada Raden Jinggo yang telah lalai kepadanya.
Berdoalah untuk kami.
Agar desa kami tidak hancur.
Saya berjanji, Sunan.
Kalau bencana ini berhenti.
Saya dan seluruh warga ini akan bertobat.
Dan mengaji pada Sunan.
Benar apa kata kamu.

Sunan, saya tidak mau mati, Sunan.
Masya Allah, Raden Jenggot.
Semoga Gusti Allah masih bisa berkenan.
Mendengarkan doa kita.

semoga gusti allah bisa menangkan kita

Aku

semoga gusti allah bisa menangkan kita
Aku

Aku

Tombak apa itu?
Tombak penghilang bencana.
Sakti sekali tombak itu, Sunan.
Tombak Abirowo ini tidak akan mempunyai kekuatan apa-apa.
Jika tidak diizinkan oleh Gusti Allah.
Warga Desa Sarimbit.
Tidak ada tradisi.
Atau nenepi di kuburan ini.
Yang ada adalah.
Ziarah kubur saja.
Kita bersama-sama mendoakan.
Arwah Mbah Cokro.
Cikal bakal pendiri desa kita ini.
Supaya dilapangkan kuburnya.
Mengingat kita mati.
Dan aku berharap.
Seluruh warga desa ini.
Juga mau bertobat.
Kami warga Desa Sarimbit.
Mau menimba ilmu pada Sunan.
Kami mau bertobat.
Sebelum kami wafat.
Di dalam dunia ini.
Demen-demen marang donya.
Janganlah terlalu senang.
Terhadap dunia ini.
Senanglah terhadap yang membuat dunia ini.
Dan janganlah juga terlalu benci.
Kepada dunia ini.
Karena di dalam dunia ini.
Ada yang membuat dunia.
ada yang membuat dunia
Wahai saudaraku semua.
Semoga Gusti Allah memberikan rahmat.
Dan hidayahnya kepada kita semua.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Assalamualaikum, Sunan Sendang Tuwuk.
Waalaikumsalam, Kanjeng Sunan.
walaikum salam kanjeng sunandraja
walaikum salam kanjeng sunandraja
Aku senang sekali.
Mendengar perkembangan siarmu.
Di Desa Sendang Duwur yang
Alhamdulillah sangat pesat.
Itu semua bisa terjadi.
Atas izin dari Gusti Allah, Kanjeng Sunan Drajat.
Lalu, apakah ada permasalahan yang sedang kamu hadapi saat ini?
Insya Allah, saya akan berusaha membantu memecahkan permasalahanmu.
Begini Kanjeng Sunan Drajat.
Langgar sekaligus padepokan kami itu memang kecil.
Dan sudah tidak bisa lagi menampung jemaah.
Saya mempunyai keinginan untuk membangun sebuah masjid yang sangat besar.
Kanjeng Sunan Drajat.
Kenapa cita-cita itu tidak diwujudkan saja?
Kanjeng Sunan Drajat.
Di daerah Sendang Duwur.
Itu sangat susah mencari kualitas kayu yang sangat bagus.
Saya ingin masjid yang kami bangun itu.
Bisa berdiri kokoh.
Bagaimana kalau permasalahan ini
Kita sampaikan kepada guru kita.
Kita sekaligus bersilaturahmi kepada beliau.
Pergilah kamu menghadap Ratu Kalinyamat.
Atau yang sering dipanggil dengan sebutan.
Di Mantingan Jepara.
Dia adalah putri Sultan Trenggono dari Keraton Demak Bintoro.
Yang menikah dengan Raden Toyo.
Putra Sultan dari Aceh.
Saat diangkat menjadi bupati di Jepara.
Tidak lupa bersiar agama Islam.
Sehingga banyak dibangun masjid megah di wilayahnya.
Subhanallah, Kanjeng Sunan Kalijaga.
Apa yang harus saya lakukan?
Mintalah masjid berikut pendoponya itu.
Untuk dipindahkan ke desa Sendang Duhur.
Semoga Gusti Allah memberikan kemudahan kepadamu.
Allah Kanjeng Sunan.
Coba.

Untuk menemui Mbok Rondo.
saya sudah tahu maksud kedatanganmu sunan sendang duhu
Saya sudah tahu maksud kedatanganmu, Sunan Sendang Duwur.
Sunan Kalijaga sudah menyampaikan maksud tujuan kamu datang ke sini.
Alhamdulillah.
Maksud kedatangan saya ke sini.
Saya ingin meminta satu buah masjid.
Beserta dengan gapuranya.
Kamu mau masjid beserta gapuranya?
Dari salah satu masjid yang ada di Desa Mantingan ini.
Tapi ada satu syarat yang tidak mudah dijalankan.
dan itu sangat berat
Dan itu sangat berat.
Sudah banyak dan berkali-kali orang mencobanya.
Tapi semuanya gagal.
Kalau boleh saya tahu.
Apa itu Mbok Rondo?
Hai anak bagus.
Suami saya, Raden Toib, berpesan.
Dalam keadaan utuh.
Tanpa bantuan siapa pun dalam satu malam.
tanpa bantuan siapapun dalam satu malam
Masjid itu akan saya berikan secara cuma.

dalam satu malam
dalam satu malam
Benar, anak bagus.

Minta petunjuk pada Gusti Allah.
Kalau kamu sanggup.
Saya akan menunggu.
Kamu pasti bisa.
Mohonlah kepada Allah.
Selama 7 hari.
Aku bertemu dengan guruku Kanjeng Sunan Drajat dan Kanjeng Sunan Kalijaga.
Beliau yakin bahwa aku mampu melakukannya.
Aku harus melakukan sholat istiqoroh selama 7 hari tanpa putus.
Cobalah nak bagus.
Kalau kamu merasa yakin akan mampu melakukannya, lakukanlah.
Kamu sudah minta petunjuk pada Gusti Allah, kan?
Insyaallah, Mbok Rondo Mantingan.
Ya Kudus, ya Salam.
Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Nikmal.
Cukup Gusti Allah penolong kami.
Dia sebaik-baik pemimpin.
Dan juga sebaik-baik Maha Penolong.
Aku
Lihat, ada cahaya.
Alhamdulillah Gusti Allah.
Atas izin dan pertolongan.
Hamba bisa memindahkan.
Masjid dari Mantingan Jepara.
Ke Bukit Amitunon, Desa Sendang.

Aku jadi ingin bertemu dengan Sunan Sendang Duwur itu.
Akan aku kalahkan dia.
Biar semua orang tahu.
Bahwa aku orang yang paling sakti di seluruh Pacitan Lamongan ini.
Kami juga yakin.
Benar. Dia memindahkan masjid dari Mantingan Jepara.
Ke Bukit Amitunon kita ini.
Benar, Guru. Apa Guru bisa melakukannya?
Seperti Sunan Senang.
Luhur. Itu sangat mudah buatku.
Kalian jangan pernah meremehkan kesaktianku.
Orang sehebat apa pun dengan mudah bisa aku kalahkan.
Guru, lakukan sesuatu.
Agar semua orang tidak terpikat oleh
Kehebatan Sunan Sedang Dhuwur saja, Guru.
Kalian tenang saja.
Aku pasti akan melakukan sesuatu.
Agar penduduk desa Lamongan tidak terlalu jauh.
Mengikuti jejak Sunan itu.
Akan aku pindahkan masjid itu dalam.
Waktu yang lebih singkat ke tepi pantai Lamongan. Assalamualaikum.
assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
Wahai saudaraku semua.
Banyak saudaraku yang merasa heran.
Tentang perpindahan masjid ini.
Banyak yang bilang.
Kalau ini adalah ilmu sihir.
Setiap orang itu bebas.
Tanah di sekitar Amitonon ini.
Itu sangat kering kerontang.
Kita harus segera mencari sumber mata air.
Tempat wudhu kita.
Segera menyelesaikan permasalahan ini.
Kalian sudah banyak menggali lubang.
Untuk membuat tempat wudhu.
Untuk para jamaah.
Namun kalian belum berhasil.
Menemukan sumber mata airnya.
di sekitar amitonon ini
yang berada di
yang berada di
saya tidak bisa menemukan
Aku
Sunan, airnya keluar, Sunan.
kita harus menemukan suber mata
di sekitar amitonon ini
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Ada apa Kisanak?
Aku ingin mengadu kesaktian denganmu.
Memindahkan masjid dalam satu malam.
Aku juga bisa melakukan itu.
Kisanak jangan pindahkan masjid ini.
Ke tempat lain. Biarkan.
Masjid ini berdiri dengan kokoh.
Di Bukit Amitunon ini.
Aku tidak peduli.
Nanti seluruh warga akan menyaksikan.
Bagaimana kehebatan dan kesaktianku.
ana ksuaranya memang sama
Ajar. Kali ini aku memang kalah. Tapi aku akan
Kita berusaha untuk
Tidak perlu ada pertentangan.
Aku tidak akan pernah berhenti.
Untuk meyakinkan seluruh murid-muridku.
Dan penduduk desa Lamongan.
Bahwa akulah yang terbaik.
Ilmu ini pasti akan memusnahkanmu.
Saya harus menghentikan semua ini.
Dengan tombak Patiraga.
Kisanak jangan terlalu sombong.
Ingatlah kepada Gusti Allah.
Bertobatlah kepada Gusti Allah.
Sang pemilik semua ini. Maafkan saya, Sunan.
Saya akui Sunan memang hebat. Ki Bogowonto, Allah yang maha hebat.